Kita ke Solo, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo kembali menyapa warga di kampung halamannya di kota Solo, Jawa Tengah.
Ya, dan Senin sore ini Presiden juga membagikan bingkisan Lebaran berupa bahan pokok di halaman Graha Saba Solo.
Setelah bersilaturahmi dengan keluarga besarnya di Sumber Banjarsari, Solo,
Presiden Joko Widodo membagikan 4.000 bingkisan Lebaran kepada warga miskin.
Presiden tiba di Graha Saba sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat dan langsung menyalami warga yang sudah antre.
Pembagian sembako di gedung miliknya itu dihadiri ribuan warga.
Mereka rela antre sejak pagi untuk mendapatkan bingkisan Lebaran berupa 1 kg gula pasir, 5 kg beras, 1 liter minyak goreng, dan teh.
Sembako ini. Boleh bilang tadi dapatnya apa? Beras 5 kilo, minyak 1 kilo, gula 1 kilo, teh saya yang sekotak itu, teh kotak itu. Terus Pak ini tadi antri gitu nggak? Antri Pak saya Pak, dari luar. Dari jam berapa? Jam 3. 3. Pak, Bapak kebiasaan tiap tahun dapat itu? Belum, baru kali ini.
Menurut Lurah Desa Sumber, warga desanya selalu mendapatkan paket lebaran dari Presiden setiap tahun.
Khusus Lurah Sumber, saya tadi menggerakkan seluruh RW yang kantong-kantong miskin.
Jadi kalau jumlahnya bisa ratusan.
Tapi nggak sampai.
Ini saya belum tahu jumlah yang persis.
Tapi saya sisir tadi semua RW yang punya kantong-kantong miskin gitu.
Tapi mungkin bisa di atas 500 ya.
Tapi mudah-mudahan lebih dari itu.
Karena yang kelurahan lain tadi sedang dihubungi.
Saya kan tuan rumah di Sumber, jadi harus bergerak cepat tadi.
Setiap Lebaran, Presiden Joko Widodo biasa pulang ke kampung halamannya di Sumber Banjarsari, Solo.
Dan menengok tempat kelahirannya di Gondang Rejo, Karanganyar.